Di setiap tetesnya mengalir kehidupan, menjadi sumber untuk memenuhi kebutuhan dan menjaga ekosistem lingkungan.
Gunakan dengan bijak demi keberlangsungan kehidupan.
Lindungi keberadaannya demi kehidupan kita.